Kamu lihat nih, sepatu saya jadi kotor sekarang.
Kamu juga lihat mobil saya lecet.
Kamu bisa ganti rugi nggak semuanya?
Aku bisa bersihin kok, Tante. Apa?
Percuma kamu bersihin ya, suatu saat tetap bau amis.
Kamu mau nangis seharian juga gak bakal bisa ganti rugi semuanya.
Ini saya yakin nih, orang tua kamu pasti nggak pernah ngajarin kamu.
Kalau berat biar Bunda aja yang bawain.
Yah, Bunda lupa belum beli kentang.
Yuk kita balik lagi.
Bunda aja deh yang balik ya nak, biar cepet.
Kamu tungguin Bunda di sini ya.
Jangan ke mana-mana, Bunda titip belanjaannya.
Biar Bunda bisa lari ke dalam.
Adek, jangan di sini.
Ini tempat jualan saya.
Jadi adek cari tempat yang lain aja.
Ya terserah, ke sana kek.
Dek, kalau naruh barang jangan tengah jalan ya.
Di sini aja deh.
Emang udah pada ngumpul semua?
Tunggu sebentar, paling 20 menit aja sampai kok.

Tolong aku, Tante! Tante!
Tante, tolong aku, Tante.
Ini semua gara-gara Tante jadi telur aku pecah.
Jadi kamu ya yang udah naruh barang ini di atas kap mobil saya?
Kamu lihat dong, ini tuh mobil, bukan gerobak sampah.
Mana sih? Udah dibilangin jangan ke mana-mana.
Anak kecil tadi ya, Mbak ya? Iya. Lari ke sana, Mbak.
Kamu lihat nih, sepatu saya jadi kotor sekarang.
Kamu juga lihat mobil saya lecet. Kamu bisa ganti rugi nggak semuanya?
Aku bisa bersihin kok, Tante. Apa?
Kamu bilang kamu bisa bersihin.
Percuma kamu bersihin ya, suatu saat tetap bau amis.
Kamu mau nangis seharian juga gak bakal bisa ganti rugi semuanya.
Ini saya yakin nih, orang tua kamu pasti nggak pernah ngajarin kamu, terutama ibu kamu.

Thank you.
Nak, kenapa kok sampai kayak gini?
Bun, Bunda, telurnya pecah.
Terus aku dimarahin sama tante itu.
Gara-gara aku taruh telurnya di mobilnya.
udah nggak apa apa tante
Udah jangan nangis. Tapi.
Soalnya banyak yang
Gimana aku mempertanggungjawabkan ini ke Bu Lela?
Bagaimana kalau dia minta ganti?
Ini kenapa bisa begini?
Telurnya kok pada pecah, Nay?
Ini kalau begini.
Ini bukan salah bunda aku.
Ini salah Bening.
Ini salah saya.
Bening ini kan tanggung jawab saya.
Jadi biar gimana pun juga saya yang salah berarti.
Saya ganti rugi ya, Bu, ya.
Nanti Ibu potong aja dari upah saya setiap hari.
Tapi jangan semua.
Saya butuh juga untuk biaya hidup kami.
Ya baguslah kalau kamu ngerti.
Karena ini emang kesalahan kamu.
Tanggung jawab kamu.
Lain kali jangan diulang lagi.
Silakan, Pak, makan. Makan ya. Kalian
Ya, bentar ya.
Minta duit, Bu, buat jajan.
Ya udah Bu, aku ke lapangan dulu ya.
Ntar dulu.
Kamu temenin Bening main ya.
Kasian dia main sendirian.
Dika kan udah ditunggu sama teman-teman.
Malu lah, Bu.
Bukannya main bareng.
Ajak dia main ke lapangan.
Biar nanti dia cari teman di sana.
Biar dia nggak sendirian di sini.
Kan kasian ya.
Di sini ada lapangan.
Gak usah ya, Nak, ya.
Kamu istirahat aja.
Bunda takut kamu kecapean.
Kan ada Dika anak ibu.
Dika pasti jagain Bening.
Ini kan pasti bosan main di sini terus.
Adik kamu sendiri.
Ayo, kamu main sama.
Perempuan aku.